Pelatih Shin Tae-yong resmi mengumumkan 23 pemain yang akan menjalani pemusatan latihan Timnas Indonesia U23 sebagai persiapan mengikuti ajang Piala AFF
2023-2023. Setelah sempat merilis dan kemudian menghapus unggahan soal pemanggilan pemain dan pemusatan latihan, PSSI kembali menampilkan deretan nama pemain yang masuk ke dalam skuad Garuda Muda.
Dikutip dari laman resmi PSSI, nama-nama langganan timnas seperti Rizky Ridho, Bagas Kaffa, Beckham Putra, Ernando Ari masih ada dalam daftar pemanggilan ini.
Sedangkan nama-nama baru yang dipanggil ke pemusatan latihan adalah Muhammad Ragil, Salim Akbar, Rifki Dwi, Esal Sahrul, dan Abdul Rahman.
Dari susunan nama pemain yang ada kali ini ada beberapa perubahan dibanding daftar nama yang dirilis dan kemudian dihapus kemarin.
Nama Witan Sulaeman, Ivar Jenner, dan Rafael.
Struick tidak ada dalam daftar panggilan terbaru.
Pemusatan latihan rencananya akan berlangsung pada 10 hingga 14 Agustus di Jakarta.
Piala AFF U23 2023 akan berlangsung di Thailand pada tanggal 17 hingga 26 Agustus. Di Indonesia sendiri berada di grup B bersama Timor Leste dan Malaysia.